Saudara, langsung dari Mahkamah Konstitusi, kami kabarkan informasi dinamika politik.
Pasca rekapitulasi oleh KPU Rabu 20 Maret lalu maksud kami.
Saudara, kita ke informasi berikutnya.
Usai menang Pilpres 2024, Cawapres terpilih Gibran Rakabuming Raka.
Buka suara soal buka bersama dengan Capres Prabowo Subianto akhir pekan kemarin.
Ini adalah pertemuan perdana Prabowo Gibran usai pengumuman resmi KPU soal hasil Pilpres.
Momen buka puasa bersama keduanya diunggah Prabowo dalam akun Instagram miliknya.
Usai pertemuan, Cawapres Gibran mengungkap banyak hal yang dibahas.
Salah satunya soal kabinet dan partai politik di koalisi.
Sementara sinyal merapatnya partai di luar koalisi Indonesia Maju santer terdengar.
Ketua Tim Kerja Strategis Prabowo Gibran Bahlil Lahadalia menyebut,
Akan ada partai politik bergabung ke Koalisi Indonesia Maju.
Bahlil menyebut parpol yang hendak bergabung punya ciri khas berwarna sejuk.
Ya, semua dekat kok. Insya Allah semuanya akan baik-baik.
PKB Daniel Johan menyebut PKB belum membahas soal langkah lanjutan apakah akan bergabung dengan koalisi Prabowo Gibran.
Atau tetap di luar pemerintahan selanjutnya.
Daniel sebut saat ini partainya masih fokus menunggu keputusan final MK soal gugatan sengketa Pilpres yang diajukan tim hukum Amin.
Kami memang belum membahas apakah akan masuk.
Ke dalam polisi atau tetap di luar, karena kami akan menunggu final dulu dari kerja-kerja tugas-tugas dari tim hukum Amin.
Mudah-mudahan tim hukum Amin berjalan lancar dan bisa mewujudkan keadilan masyarakat yang saat ini sedang kita perjuangkan.